kopi lihat deh jodoh itu
Eh, Opi, lihat deh cowok dua itu. Kayaknya cute.
Banget ya. Kayaknya mereka orang kaya deh.
Eh, lo minggir sana cepetan.
Kok nggak jawab?
Jangan-jangan kamu sudah diputusin.
Sama cewek tajir itu.
Boro-boro tahu namanya.
Jadi namanya nggak tahu.
Boro-boro jadi namanya.
Kamu mau bohongin bapak lagi ya?
Tenang, tenang, bokap.
Oke, gue nggak tahu nama dia.
Tapi gue tahu dia sekolah di mana.
Eh, bokap, kainnya tuh.
Kesel gue. Udah kagak.
Salah lagi.
Dia yang ngembak.
Lu lihat suruh.
Masa lu nggak lihat sih?
Aduh, Be, sakit dong.
Sekarang gue nanya.
Lu beli apa? Gue suruh beli apa?
Beli kain, Be.
Jam berapa lu berangkat?
6. Sekarang jam berapa?
Mbak, kali ini aku benar-benar butuh bantuan, Mbak.
Tenang, tenang, Lucky.
Kalau soal peran, pasti kamu dapat.
Cuman kali ini sinetronnya karakternya kurang pas.
Buat kamu jadi.
Aku ke sini bukan buat minta peran.
Itu mah gampang.
Terus apa dong?
Jadi kali ini aku minta Mbak berperan sebagai mami.
Aku itu mau daftar di sekolah elit di kota ini.
Mami kamu ke mana?
Mami udah meninggal, Mbak.
Kalau style itu gampang.
Nah, itu mah gampang.
Tapi mau kan?
Tos dulu.
Gila, ke mana aja lu?
Eh, besok lu ikut gua ke sekolah.
Lu nyamar jadi bokap gue, oke?
Malam ini gue boleh nginep di tempat lu nggak?
Lo sewa hotel aja kan bayar.
Berarti kalau sewa kamar gue, studio gue, lo harus bayar.
Hitung-hitungan banget sih lu sama gue.
Zaman sekarang nih semuanya serba bayar.
Kencing aja lu harus bayar.
Apalagi lo pinjam tempat gue.
Yaudah, yaudah.
Gua mau cari anak gua di sini.
Masa nggak boleh masuk?
Ada apaan sih?
Bukannya nggak boleh masuk, Pak.
Tapi sini ada peraturannya.
Eh, peraturan apaan?
Gua masuk sekarang.
Gue ngumpet ke dalam ya.
Bapak, bapak, bapak, bapak.
Lucky itu nggak ada di dalam. Bapak nggak percaya sama saya?
Eh, tampang lu gak bisa dipercaya gue pakai.
Yakin ada di sini?
Bapak yakin banget anak Bapak ada di sini?
Jin kayak lo nih bikin rusak pemuda-pemuda, ha?
Dengan rayuan mimpi-mimpi pedaan.
Ih, Bapak masih nggak percaya sama saya?
Kalau Bapak masih nggak percaya,
Saya laporin polisi. Bapak mau merampok kantor saya.
Lu laporin, silakan, silakan laporin.
Ntar dulu.
Selamat pagi, Bu Mary.
Selamat pagi, Bu Mary, ada yang bisa saya bantu?
Gue kehilangan dompet gue.
Itu semua kartu identitas.
Ya, asal lu tahu aja. Gua barusan berhasil.
Saya berencana memasukkan Lucky ke sekolah sini.
Lucky itu anaknya pinter loh, Pak.
Iya, bener, Pak.
Cuman itu dia, Pak, kendalanya.
Ya, Papa tahu lah.
Saya baru saja menjanda.
Jadi kalau bisa, Pak.
Bisa nggak ya?
Harganya diturunin dikit aja, Bang.
Saya sudah membaca berkas-berkas kamu, Luki.
Dan kamu dibebaskan.
Dari uang pembangunan.
Yang bener, Pak.
Selamat datang di sekolah kami.
Terima kasih ya, Pak.
Terus kelas saya yang mana?
Silakan kamu masuk ke kelas.
10A. 10A. Makasih ya, Pak.
Terima kasih, Mama.
Ih, apaan sih?
Ini milik gue.
Eh, lu pribadi kan udah gua kasih duit.
Lucky, siapa coba yang minta potongan harga?
Kepala sekolah.
Lagian Lucky kalau lo tahu.
Tawar-menawar tuh butuh skill tersendiri.
Jadi potongan ini untuk gue.
Eh, itu mah.
Tambahan duit gua dong.
Ya elah lu.
Lu tuh bayaran sekolah dapat diskon gara-gara gue.
Lu gak ada rasa terima kasihnya sama gue.
Eh, denger ya.
Sekarang kewajiban kita masing-masing itu udah kelar.
Udah selesai, nggak ada tambahan-tambahan lain.
Kalau gue bukan bapak asli lo.
Mancing doang lu bisanya lu ya. Ini.
Udah nih, semua yang gua ada nih.
Udah sana, sana, sana, pergi, pergi, pergi.
Gue segera akan ketemu sama si Tajir.
Assalamualaikum, Mbak Tarsan.
Baju saya yang dijahit udah jadi belum?
Ini lagi dikerjain.
Yaudah, Pak Tarsan nggak usah buru-buru.
Santai lagi aja.
Pokoknya saya nunggu sabar deh buat Pak Tarsan.
Sampai 1000 tahun juga.
Yang penting yang jahit Pak Tarsan.
Ibu itu pulang saja.
Ini nanti kalau udah selesai.
Akan dikirim ke rumah Bu Omas.
Jadi nggak usah repot-repot nunggu.
Jadi Pak Tarsan sendiri yang nganterin ke rumah saya.
Ya, nanti kalau umpamanya.
Ya, atau saya sendiri.
Aja yang nganterin ya, ya.
Pasti Pak Tarsan bisa, oke?
Iya, saya ngantar sendiri ke rumah Ibu.
Jadi ibu nggak usah nunggu di sini.
Nanti aku ngantar sendiri ke sana.
Tapi jangan lupa Pak Tarsan yang nganterin, oke?
Lagi, Bu.
Kalian mendapatkan teman baru.
Sini kalian masuk.
Kayaknya cute banget ya.
Kayaknya mereka orang kaya deh.
Lo minggir sana cepetan.
Siapa tahu salah satu dari mereka mau duduk sebelah gue. Sana. Kok gue sih yang pindah? Yupi, cepetan. Eh, Kriwil, Nabil. Iya, Mafro. Kunaon dedaunan urang teh pada kering kabeh, ha? Kering kerontang.
Makin kriwil and makin beunghar and makin gendutnya. Nah, dikasih.
Mah doang dikasih pupuk nu loba.